Joko Widodo dan Ibu Iriana Jokowi mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Presiden mengharapkan Idul Fitri kali ini bisa sebagai refleksi untuk berikhtiar melawan pandemi.
Istana Kepresidenan Bogor, saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.
Saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin.
Semoga di hari kemenangan ini menjadi momentum bagi kita semua, bangsa Indonesia, untuk bangkit dan menang melawan pandemi COVID.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.